Itu dari dalam. Karena dia lagi mengandung. Jadi aura anaknya, aura ibunya double. Jadi.
Tambah luar biasa. Kayak kamu sekarang. Emang iya ya. Tapi pantes Nino makin cinta ya pas sama aku.
Wah, no, Mama seneng banget loh dengernya. Itu bagus sekali loh, sayang. Kamu coba aja. Ya.
Siapa tahu dengan cara itu kamu bisa ngelihat lagi. Katanya kamu mau ketemu.
Rena lagi, mau main sama dia. Ya kan, No? Kamu harus coba ya, sayang.
Mendoakan kamu semoga berhasil ya. Iya, Pak. Iya, Pak. Amin.
Papa kemarin bilang kan mau ke Bandung. Mungkin sekarang udah sampai.
Aku mau telepon papa deh, supaya bisa bicara sama Elsa.
Bu, Bu, iya Bu Sarah, ada apa? Saya boleh pinjam telepon?
Papa bawain bunga yang cantik buat anak papa yang cantik.
Emang kamu cantik kok. Cantik banget malah.
Aku kan lagi hamil, lagi gendut.
Justru itu sayang. Kalau wanita lagi hamil, auranya tuh terpancar keluar. Itu.
Dari dalam. Karena dia lagi mengandung. Jadi aura anaknya, aura ibunya double.
Jadi tambah luar biasa. Kayak kamu sekarang.

Jadi ke tempat rehabilitasinya Elsa?
Jadi mah, ini papa lagi sama Elsa.
Aku juga kangen sama mama.
Mama main dong, Ma, ke sini, Ma.
Kita hangout bareng.
Kan udah lama kan kita gak nyalon bareng.
Udah lama kita.
Supaya kita bisa pergi berdua aja.
Oke. Oke.
Mama. Tapi mama.
jangan sampe dia marah
Jangan sampai dia marah.
Karena mama ngajak aku pergi-pergi.
Tanpa dia tahu.
Akan izin dulu sama Nino.
Supaya anak yang ada di dalam kandungan kamu juga sehat.
Itu mah mama gak usah khawatir.
Nino kan tiap hari ngingetin aku terus.
Dia kan cinta banget sama aku, mah.
Ayo udah dulu ya, Ma ya.
Ini aku teleponnya pakai handphone papa.
Nanti baterainya habis.
Nanti mau telepon Nino nggak bisa.
Nanti telepon lagi ya, Ma.
terima kasih udah nonton
Aku
terima kasih udah nonton
Aku
terima kasih udah nonton
Aku, Mama, dan Incus.
Aku bawa buat Oma.
Thank you ya, sayang.
Buat Oma ini.
Maafin ya, aku tadi gak ngajak mama.
Karena aku pikir tadi mama lagi istirahat.
Jadi aku gak enak ganggu.
Mama juga memang istirahat.
Go.
Siap-siap ganti bajunya.
Karena Miss Serena sebentar lagi akan datang.
Biar sekalian saya taruh di ruang makan.
Taruh di ruang makan ya sekalian.
Mama mau ke atas, Din.
Ke kamar mama yang dulu.
Mah, bukannya Mas Al bilang mama itu gak kuat ya setelah kepergian papa.
Ya, mama memang gak kuat waktu itu.
Tapi sekarang mama mau coba, Din.
Mama mau coba masuk.
Siapa tahu mama bisa menemukan petunjuk di kamar lama mama.
Mas Al itu udah ngecek ke kamar itu.
Dan Mas Al juga udah bongkar-bongkar dan cari petunjuk.
Yang ketemu cuma fotonya Jessica.
Mungkin mama bisa menemukan petunjuk.
Di tempat yang belum diketahui oleh Al mungkin.
Ke atas.
Ke kamar mama yang dulu.
Mah, bukannya Mas Al bilang mama itu gak kuat ya setelah kepergian papa.
Mama memang gak kuat waktu itu.
Tapi sekarang mama mau coba, Din.
Mama mau coba masuk.
Siapa tahu mama bisa menemukan petunjuk di kamar.
Apa yang mereka cari di sana?
Nggak lama lagi dia keluar. Itu dia orangnya. Maaf, permisi. Selamat siang.
Perkenalkan saya Aldebaran Alfari.
Kami mau mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya Felix.
Kalian kenal Mas Felix?
Iya, kami kenal.
Meskipun tidak begitu dekat.
Saya dengar Felix meninggal karena serangan jantung.
Tapi emang Felix itu punya riwayat jantung ya?
Selama ini Mas Felix sehat?
Makanya, ini mengejutkan buat saya.
Saya turut prihatin ya, Mbak.
Ini pun juga jujur sangat mengejutkan buat saya.
Karena sehari sebelum Felix meninggal, saya sempat menemui Felix di lapas.
Dan kalau boleh jujur,
Suami ibu meninggal bukan karena serangan jantung.
Tapi karena hal lain.
Kalau boleh saya minta waktunya Mbak untuk bicara sebentar.
Di dekat sini ada kafe.
Kita baru kenal.
Mbak mungkin merasa takut.
Saya pastikan kalau kami ini bukan orang jahat.
Makan gitu nggak?
Kalau begitu gini aja.
Kalau memang ibu masih khawatir dan gak percaya dengan kita.
Saya bisa memastikan bahwa semuanya akan baik-baik aja.
Ini gas air mata.
Ibu bisa pakai ini.
Jadi kalau sampai kita ngelakuin tindakan yang tidak diinginkan.
Ibu bisa serang kita pakai ini.
Saya mau masukin barang peninggalan Mas Pelik mobil saya dulu.
Pak, tunggu ya.
Saya ada keperluan sedikit.
Dulu saya sangat terpukul.
saat tahu mas felix diponis melakukan hal ini
Divonis melakukan upaya pembunuhan dan perampokan.
Padahal selama ini saya taunya Mas Felix kerja di kantoran.
Bosnya pun baik sekali.
Setelah Mas Felix masuk penjara.
Mereka transfer 500 juta untuk pesangon.
Bahkan setelahnya masih ada tambahan-tambahan bonus lainnya.
Katanya itu bonus-bonus dari proyek perusahaan sebelum Mas Felix masuk penjara.
Kalau saya boleh tahu.
Almarhum Felix ini di perusahaan itu kerjanya apa?
Posisinya tuh dia sebagai apa?
Saya kurang tahu.
Saya nggak pernah ikut ke kantornya.
Karena saya sibuk ngurus dua anak saya.
Yang jelas Mas Felix bilang,
Bosnya sering dapat proyek besar dan Mas Felix sering dibagi.
Karena Mas Felix tangan kanan bosnya.
Maaf, Mbak. Coba tolong balikin.
Anda perhatikan.
Orang yang ada di foto ini.
Ingat-ingat, apakah Mbak Linda kenal dengan orang yang ada di foto itu?
mba linda perhatikan dengan baik